Saya jadi gak enak ngomongnya.
Gitu loh, Bu.
Pacarnya Mas Al, Mbak Sienna.
Ibu tau karpet kan, Bu?
Karpet yang ditekuk-tekuk.
Sampai 15 gitu.
Nah, mukanya kayak begitu, Bu.
Terus senyumnya juga kayak.
Kayak dipaksa gitu, Bu.
Jadi kan saya juga ngeliatnya.
Udah pada di dalam semua?
Anak-anak semua lagi pada main di halaman.
Kalau begitu saya cek bagasi dulu, Pak.
Kamu tuh kenapa?
Kamu tuh lagi gelisah, Beb.
Kelihatan banget dari tadi, kenapa?
Kamu gak nyaman ya?
Mau ketemu sama Andin.
Dibawa santai.
Lagian di dalam tuh rame kok.
Ada Tante Rosa juga.
Gak tahu kenapa perasaan aku bilang.
Ini gak akan berjalan dengan baik.
Oke Pak, silahkan masuk.
Makasih banyak ya, Za.
Apakah tidak ada yang bisa Anda berdua perjuangkan?
Kalau saya sangat ingin mempertahankan pernikahan ini, Pak.
Ini semua terjadi karena kesalahpahaman yang dibuat seorang penjahat yang bernama Ricky.
Bahkan saya sudah mencoba untuk menebus semua kesalahan saya dengan membantu polisi untuk menangkap penjahat itu.
Dengan tujuan supaya suami saya bisa memaafkan saya dan kami bisa rujuk lagi.
Apa?
Apa pun itu, Pak, keputusan sudah saya ambil.
Kesempatan yang tadinya ada tidak bisa dimanfaatkan.
Komunikasinya juga tidak baik.
Saya rasa dengan saya mentalak kemarin, rasanya rumah tangga ini memang sudah tidak bisa dipertahankan sama sekali, Pak.
Dan itu keputusan saya sudah final.
Jadi bisa saya simpulkan bahwa dari pihak suami sudah benar-benar tidak ingin ada jalan keluar lagi selain pisah secara resmi.
Sekarang kita tunggu persidangannya.
Semuanya udah selesai.
aku mau muamad pak
Oke, aku udah tahu kamu cukup.
Gak usah kasih tahu aku lagi ya.
Aku udah coba, tapi mungkin memang masih sulit.
Aku cuma pengen kasih tahu ke kamu.
Kalau tadi pagi Mbak Andin itu menuju.
Villa keluarga Alfahri.
Ya aku bilang kayak begini ya.
Mungkin aja kamu bisa nyusul mereka di sana.
Apa yang kamu rencanakan?
Aku gak ngerencanain apa pun.
Untuk memperbaiki hubungan kamu dengan Reina.
Aku cuma mau kasih tahu itu aja.
Terserah kamu maunya gimana.
Mama mau telepon Oma dulu sebentar ya.
Kamu jagain Ade ya.
Ma bilangin Oma ya.
Suruh Oma cepetan ke sini ya.
iya deh mama telepon dulu sebentar ya
kamu jagain ya
Ya, tuh kamu bisa lihat kan.
Di belakang-belakang juga masih bagian dari villanya tuh.
Dulu waktu aku kecil ya, aku sama sepupu-sepupu aku, Al, Roy,
Itu suka banget main di sini.
Lari-lariannya dari ujung sampai ujung tuh nggak habis-habis tuh tracknya tuh.
Dan tempat ini tuh selalu berhasil jadi tempat buat melepas penat, refreshing.
Jadi mudah-mudahan kamu di sini, kamu juga bisa lebih relax, lebih happy.
Jangan mendekat, jangan!
Tolong pergi, Kak, pergi.
Pergi sana, pergi!
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Tenang, tenang Andin. Andin.
Itu cuma tukang kebun.
Sal, Sal, Sal.
Tenang ya.
Tenang ya, gak ada apa-apa di sini ya.
Itu cuma tukang kebun, gak apa-apa.
Tapi aku takut Sal.
Itu si papa itu.
gak ada apa apa andi
Gak ada apa-apa ya.
Ibu gak apa-apa.
Enggak, saya.
Saya tadi pas naik ke sini mau ke kebun.
Ibunya udah berteriak.
Ya, nggak apa-apa, Pak.
Jadi ibu kaget melihat saya?
Tapi beneran, saya nggak ada maksud apa-apa.
Ya, udah, Pak.
Kamu jangan salah sangka ya.
Setelah semua yang aku jelasin.
Mbak Andin, Mbak Andin ini.
Diminum dulu air putihnya, Mbak.
Pelan pelan pelan pelan.
Efek kemarin.
Itu Andin sangat hancur mentalnya.
Aku seperti gak nyaman ngeliat kedekatan mereka.
Kamu udah baikan?
Om Sal makasih ya.
Om Sal selalu baik sama mama sama aku.
Tapi Om Sal jangan jauh-jauh dari aku sama mama ya.
Soalnya kan Om Sal yang paling baik.
Yang paling peduli sama kita.
Sabar ya, Nak.
Ujian dalam hidup.
Serahkan sama Allah semuanya.
Pasrah sama Allah.
Apalagi yang bisa aku lakukan, Pak, selain pasrah sekarang.
Ini semua terjadi atas izin Allah.
Ini ujian dalam hidup kamu, Nak.
Supaya kamu naik kelas.
Supaya kamu lebih baik lagi ke depannya.
Berkali-kali aku ngomong ikhlas, Pak.
Tapi sebenarnya aku nggak ikhlas, Ma.
Aku belum bisa terima ini semua.
Aku gak mau pisah sama Nino.
Kamu udah nolongin aku tadi.
Ya udah sekarang kamu istirahat ya.
Istirahat di sini aja ya.
Nanti ditemenin sama gue sama Rena.
Kita temenin mama ya.
Yaudah, kalau misalnya butuh sesuatu.
Aku ada di luar ya.
Ngantuk itu. Ngantuk kali Miss Kiki.
Pokoknya Kiki minta Mbak Andin.
Gak usah banyak pikirannya untuk sekarang.
Pokoknya Mbak Andin.
Kayak ngerasa lebih enakan gitu.
Makasih loh sekali lagi.
Maaf kalau misalkan saya merepotkan kalian semua yang ada di sini.
Ya Allah, Mbak Andin.
Semoga aja bayangan Ricky nggak ngikutin lagi ya, Mbak.
Kita juga udah.
Kiki ke Askara bentar ya mbak ya.
Kita juga tahu, Din.
Tadi kan lo juga kaget karena.
Ngira tuh tukang kebun ya.

Mama istirahat ya. Biar aku yang nemenin mama di sini supaya mama nggak takut lagi. Kasian.
Andin, ternyata dia masih.
Ikutin dia. Za, kamu lihat Sienna nggak? Tadi saya lihat.
Sienna jalan ke arah sana, Pak, peternakan.
Oh, sendirian? Iya. Oke. Thank you ya. Baik. Tenang ya, tenang ya. Calm down, calm down, tenang ya. Tenang ya, nggak ada apa-apa di sini ya. Itu cuma
Kalau kondisi Andin masih tetap kayak gitu.
Dan cuman Sal yang bisa tenangin dia.
Berarti Sal benar-benar harus intens selalu berada di dekat Andin.
Terus posisi aku harus di mana?
Kayaknya aku gak sanggup untuk melihat itu semua.
Sienna di mana ya?
Kamu lihat sendiri kan gimana kondisi Andin tadi?
Dia masih belum stabil.
Masih ada traumanya juga.
Ya itulah kenapa.
Ya aku harus bilang apa?
Kalau emang kenyataannya seperti itu.
Seperti yang aku lihat.
Aku senang karena kamu mau ikut ke sini.
Ya begitu, dia masih.
Sampai sekarang masih rapuh.
Masih harus sering ada di samping dia sih.
Ya, aku harap.
Kamu bisa ngerti.
Syukurlah kalau gitu.
Tapi tetap aja aku gak nyaman kalau ngeliat kamu bersentuhan sama perempuan lain, Sal.
Apalagi Andin itu bukan siapa-siapa kamu.
Dia cuma istri dari sepupu kamu.
Dan sepupu kamu pun sekarang udah gak ada.
Kita lihat burung onta, mau nggak?
Ih, tadi ada di sini.
Kamu lebih baik sekarang.
Gak usah mikirin itu dulu.
Apa yang mau kamu capai sebelumnya?
Mungkin sekarang waktunya.
Kamu untuk mengejar itu.
Buat diri.
Kamu. Ingat, semua.
kau sengaja ambil
Buat kita. Jadi.
Karena dari awal.
Ada kemarahan di kamu.
Yang disebabkan oleh Nino.
Papa bukannya mau menyalahkan.
Mungkin aja ini adalah awal.
Untuk kamu dan Andin berbaikan.
Serahkan sama Allah.
Mulai dari awal lagi.
Papa, Mama ada di sini untuk kamu.
Nemenin kamu, support kamu.
Kamu menata hidup kamu lagi.
Udah gak usah.
Kok kalian pada di sini?
Andinnya tidur, Mas.
Kan tadi habis minum obat.
Jadi biar istirahat dulu aja.
Aku mau berenang, Om.
Boleh sebenarnya, cuma.
Om Sal kan baru nyampe.
Sama Tante Siena juga.
Jadi Om Sal sama Tante Siena.
Pengennya sih istirahat dulu.
Gitu, sambil jalan-jalan.
Om, pokoknya aku mau sekarang, Om.
Eh, gak boleh gitu, omnya istirahat dulu sama tantenya.
Kasian ini.
Iya, boleh ya?
Tapi aku mau berenang sekarang, Om.
Kalau kita siap-siap buat bakar-bakaran malam.
iya boleh ya tapi aku mau berenang sekarang om gini aja gimana kalau kita siap siap buat bakar bakaran malam

Miss Kiki sih tinggal siap-siap nih.
Terus baru kita jalan. Nah.
Itu seru tuh.
Kita main ke taman belakang yuk.
Nanti Om Sal temenin berenang.
Terus juga ke taman belakang.
Tapi mendingan sekarang.
Kebakaran. Soalnya Om Sal pengen.
Sebentar sama Tante Siana, ya. Sekarang.
Kalau kamu udah sampai di Jakarta.
Kasih tahu jamnya.
Nanti saya akan jemput kamu ke sana.

aku gak sabar sampai di jakarta
Kangen banget sama mereka semua di sana.
Mudah-mudahan sekarang Andin sudah tenang.
Karena tadi Mirna juga chat.
Andin sempat histeris lagi karena kaget melihat tukang kebun.
Duh, ya Allah.
Tapi di sana kan ada Sal.
Anyway, semoga semuanya baik-baik aja.
Aku udah di bandara nih.
Aku udah habis boarding.
Where are you going? Kamu mau ke mana?
Aku mau pulang ke Jakarta.
Aku juga dari tadi cerita.
Kasih sama Mbak Andin.
Mbak Andin udah cerita belum sama tante?
Aduh, Tante senang sekali.
Tante belum tahu karena tante juga belum ketemu Andin.
Ini tante baru mau ketemu sama Andin.
Kebetulan Andin dan anak-anak, Mirna, Kiki semua lagi stay di villa.
Tadi Mbak Andin juga cerita sama aku, Tante, kayak gitu.
Gimana kalau kamu kasih tau tante nanti akan mendarat jam berapa?
Biar tante kirim driver untuk jemput kamu.
Aku soalnya sampai Jakarta.
Aku mau pulang dulu ke rumah.
Oh, kamu mau ke rumah?
Gini aja deh.
Kamu kalau udah sampai rumah.
Terus kalau misalnya kamu butuh dijemput.
Biar kamu langsung ke sini, ke villa.
Aduh, Tante kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen banget sama.
Tante Rosa, sama semua yang ada di Pondok Pelita.
Yaudah nanti gini aja deh.
Kamu stay di Pondok Pelita.
Nanti tante bisa suruh Kiki untuk merapihkan dan membereskan kamar kamu.
Stay sama tante di Pondok Pelita ya.
Kayaknya untuk sementara aku tinggal di rumahku sendiri dulu ya, Tante.
Aku pengen coba untuk mandiri.
Itu ngapain kamu tinggal sendirian di rumah sebesar itu?
Tante khawatir loh.
Dan lagi pula juga kalau kamu tinggal di Pondok Pelita, kamu bisa jadi teman bicaranya Andin.
Panjang ceritanya, Jess.
Nanti tante akan update kamu.
Tapi beneran, kamu nggak apa-apa tinggal sendirian?
Aku pasti main-main sering ke sana.
Cuman aku nih udah dewasa loh, Tante.
Aku pengen coba tinggal sendiri.
Nanti juga misalkan tante gak nyaman ngeliat aku tinggal sendiri.
Aku coba cari apartemen deh, Tante.
Apartemen lebih compact juga.
Yaudah kalau gitu.
If that's the keputusan kamu.
Tante udah ada panggilan boarding.
Aku siap-siap dulu ya, Tante.
Aku mohon doanya dari Tante Rosa supaya aku selamat sampai di Jakarta.
Kamu kenapa sih?
Kayaknya aku mau pulang aja ya.
Gak tau, aku ngerasa kayak aku kurang diterima aja di sini.
Aku kayak gak nyaman.
Mereka semua tuh seneng kamu ada di sini.
Ini jangan-jangan kamu mau pulang.
Karena masih marah sama aku.
Ya aku ngerasa bukan di sini aja tempat aku.
Babe, kamu dengar ya.
Di mana ada aku, itu artinya itu tempat kamu juga.
Mereka tuh semua nerima kamu di sini.
Kamu nemenin aku ke sini, aku tuh seneng banget.
Pokoknya aku tuh selalu happy.
kalau kamu ada di sini
Kalau kamu ada dekat aku.
Tante Rosa kan belum datang.
Masa tuan rumahnya belum datang kita udah pulang?
Kita di sini dulu.
Sampai Tante Rosa datang.
Atau kalau misalnya kamu bosen, nunggu, bingung mau ngapain.
Atau kita bisa lihat.
Beberapa hewan eksotik di situ.
Fine, I'll do it for you.
Aku akan tetap bertahan di sini sampai tante kamu datang.
You belong here.
Terus jadinya mau.
Kita masuk ke dalam aja yuk.
Kasian tadi Rena udah ngajak-ngajak kamu loh.
Masa kalah sama Rena?
Semangat, Tante Sienna.
Nah, taruh sini aja nih.
Nah, Rena taruh situ juga.
Kayaknya ada yang asem nih senyumnya.
Pasiennya kayaknya nggak nyaman deh di sini.
Oke, Tuan Putri.
Tuan Putri tunggu di sini.

Oke, tapi jangan ke mana-mana ya.
Tunggu di sini, tolong jagain Rena ya.
Saya ambilin minum sekalian buat.
Waduh, jadi enak, Mir.
Nanti kita bikin kemah-kemahan di sini yuk.
Emang tendanya ada?
Nanti kita bangun tendanya ya.
Eh, tapi nanti kalau tendanya udah jadi emang Rena berani tidur di tenda kalau udah malam?
Kan ada Om Sal.
Hai, Tante Sienna.
Sienna juga mau kan ikutan tidur di dalam tenda?
Sienna gak usah takut.
Kan ada Om Sal yang jagain kita.
Ya kan, Om?
Om Sal itu kan jagoan.
Ya, Tante Sienanya gitu.
Hah, giliran semuanya pergi ke halaman belakang main-main.
Kiki di sini malah masakin makanan buat mereka buat makan siang.
Padahal kan Kiki ke sini juga pengen ikutan main.
Mumpung Mas Al ikut kan Kiki pengen deket-deket gitu sama Mas Al.
Ya meskipun pacarnya Mas Al ikutan ke sini.
Tapi kan seenggaknya kalau Kiki deket-deket sama Mas Al.
Kan pasti pacarnya langsung cemburu sama Kiki.
Apa sih? Dipilah di rumah, kalau lagi di dapur ngoceh mulu kerjaannya. Ngapa? Nah lagian, Mbak, Kiki kan juga pengen ikut.
Jalan-jalan ke halaman belakang. Kan Kiki juga pengen liburan, pengen staycation kayak orang-orang yang lain. Lah ini.
Di sini di Pondok Pelita masak, di villa masak. Udah deh, Ki, lu paling bener di dapur beneran dah. Lu nggak usah.
Ikutan gue cari-cari kayu bakar di belakang, kagak usah. Soalnya muka pacarnya Masal. Lu tau patung.
Kan di taman. Kaku, asem. Gara-gara apa? Gak ngerti juga gue. Pokoknya senyum aja tuh kayak dipaksain.
Basa-basi banget dah. Gue ngeri itu tiba-tiba dung meledak gitu. Ih, udah, bikin minum.
aku masuk gara gara apa gak ngerti juga gue pokoknya senyum aja tuh kayak dipaksain
Biar Mbak Sienna sama Mas Al cepet putus. Abis itu Kiki masuk deh ke hati Mas.
Baru dia enggak glek glek.
Hubungannya langsung berakhir.
Akbar, Mbak, bercanda ya Allah, ini kan baru niatan belum dilakuin.
Lu sih, ntar kita dua-duaan gosong kan kagak lucu.
Ya, terima kasih. Kamu bisa minta tolong ambil koper saya bawa ke dalam ya.
Saya ke dalam dulu.
Belum, tuh ambil koper.
Ada yang mau aku bicarain sama kamu, Ros.
Jadi gini, Nino kan pengen sekali ketemu sama Rena.
Dia sih kepingin kalau bisa dia datang ke villanya Alfahri.
Boleh atau tidak.
Ya, kamu kan tahu sendiri, Ros.
Kalau Nino sekarang lagi proses sidang cerai.
Ya memang ini pilihannya dia sih.
Cuma biar gimana, Nino kan tetap sedih.
Karena pernikahannya harus berakhir seperti ini sama Elsa.
Ya, saya turut prihatin atas apa yang terjadi, Karina.
I'm very sorry to hear this.
Jadi maksudnya gini loh, Ros.
Nino kepingin sekali ketemu Rena untuk ya mungkin menghibur hatinya.
Ya, aku telepon begini kan mau minta izin ke kamu.
Takutnya kalau langsung ke sana nanti dikira nyelonong.
Nanti dikira ganggu.
Karena kan kalian di sana lagi mau istirahat, mau menenangkan diri ya kan, Ros?
Ketemu Rena sebentar aja.
Saya prihatin dengan semua situasi dan kondisi yang terjadi sama Nino.
Tapi the thing is, alasan saya membawa Andin ke villa ini adalah untuk menenangkan diri.
Kan kamu tahu trauma yang dialami oleh Andin.
Dia belum bisa dekat dengan lelaki siapa pun.
Ya, bahkan kepada orang rumah saya sekalipun.
Ya, so saya minta pengertiannya.
Sampai segitunya ya, Ros?
Ya, itulah kenyataannya. Like it or
Dan barusan saja si Andin juga histeris.
Trauma melihat tukang kebun saya.
Iya, makanya di sini saya kerahkan anak anak buah.
Saya untuk tetap berjaga di sini.
Dan juga drivernya Andin.
Semua, pokoknya semua yang berjenis kelamin laki-laki.
Mereka berjaga out of sight dari Andin.
Jauh dari pandangan mata Andin.
Jadi nggak boleh ada satupun laki-laki yang deket sama Andin.
Hanya ada satu pria, laki-laki yang Andin percaya.
Untuk bisa berada di dekat dia.
Yaitu keponakan saya, Sal.
Ya Allah, berarti kondisi Andin cukup parah ya, Ros.
Ya, jadi kayak gitulah kenyataannya.
So, mengingat keadaan Andin yang seperti itu.
Situasinya juga tidak enak.
Jadi saya sarankan agar please Nino untuk tidak datang ke sini dulu.
Oh, ya udah kalau gitu.
Nanti aku coba bicarain sama Nino ya gimana caranya.
Aku ngerti banget kok masalah ini ya.
Makasih banyak ya, Ros.
Waalaikumsalam, Karina. Bye.
Rosa bilang kalau sebaiknya kamu jangan ke sana dulu deh.
Soalnya kondisi Andin itu lagi nggak baik, no.
Ya, cukup parah kelihatannya.
Dan dia nggak mau ada satu orang laki-laki pun dekat sama dia kecuali Sal.
Ya, kalau nanti kamu ke sana kan malah bikin masalah, malah ganggu dia.
Dia tuh lagi nenangin diri, no.
Kasian loh, No.
Kalau itu aku tahu, Ma.
Hubungan aku sama Rena masih baik-baik aja.
Kamu gak boleh gitu dong.
Kamu kok nyalah-nyalahin Elsa terus sih?
Rena itu kan sekarang.
Lagi gak mau deket sama kamu.
Dia lagi marah.
Lagi kecewa mungkin sama kamu.
Anak kecil tuh gak bisa dipaksa kayak gitu, no.
Aduh, kamu udah deh, tolong, tolong.
Jangan kasih beban lagi ke.
Ke Rena no, kasian dia masih anak-anak.
Cuman kan momennya emang lagi di villa.
Ya, siapa tahu ada memori yang bisa dikembalikan ke Rena.
Kayak yang mama.
Aduh, kamu segar sekali.
Pakai bajunya keren.
Terus ini bawa minuman juga buat siapa?
Soalnya mereka lagi ada di belakang.
Lagi nyusun itu loh kayu-kayu buat nanti kita barbekyuan.
Sal jadi bawa girlfriendnya Sienna. It's good lah.
Bagus deh, saya juga ngusulin supaya dia lebih sering spend time together.
Baguslah kalau kayak gitu.
Saya senang dengarnya. Lagi pula Sienna juga nanti bisa lebih dekat dengan keluarga kita.
Jadi kawin kan jadi part of our family.
Ngerti nggak maksudnya?
Oh yaudah, oke.
Andin lagi istirahat, Bu, di kamar lagi bobo.
Yang tadi saya chat itu loh, Bu.
Kejadian itu minum obat, istirahat deh.
Udah saya ke atas ya, mau jenguk Andin.
Tapi other than kejadian tukang kebun itu, is she okay? Ada kejadian lain lagi?
Alhamdulillah semuanya aman, aman terkendali semuanya.
Tapi Bu Bos, itu saya jadi gak enak ngomongnya.
Itu loh Bu, pacarnya Mas Al, Mbak Sienna.
Ibu tau karpet kan, Bu?
Karpet yang ditekuk tekuk sampai 15 gitu.
Nah, mukanya kayak begitu, Bu.
Terus senyumnya juga kayak.
Kayak dipaksa gitu, Bu.
Bukannya begitu, emang begitu.
Jadi kan saya juga ngeliatnya kayaknya orang gak nyaman deh.
Kayak gitu loh, Bu.
Pasti dia merasa nggak nyaman di sini.
Ya, karena ada Andin juga.
Bu. Maaf ya Bu, bukan saya mau ngadu.
Tapi maksudnya ya emang kayak gitu adanya.
Kalau gitu saya mau keluar minuman dulu.
Yang buat Rena mana?
Yang buat ini kan buat Itu.
Tuh, yang gak pakai es.
Bilang omanya minta dikit house.
Ayo dia nggak pakai es ya.
Pasti Sal sedang berusaha sekali agar Sienna bisa dekat dengan keluarganya.
Kok aku jadi nggak tenang ya, Ma?
Malah mikirin gimana caranya biar bisa terima Rena.
Aduh, udah no, jangan.
Kan udah dilarang sama mereka.
Udah gak usah nekat deh, Noh.
Gak usah ke sana.
Tapi momennya lagi pas nih.
Lagi liburan, lagi santai.
Ya, tapi kondisinya kan nggak pas, Noh.
Andinya lagi begitu.
Nanti yang ada Rena makin sebel, makin benci sama kamu.
Mereka kan udah ngasih tahu kalau nggak boleh ke sana.
Gak usah dipaksain.
Kalau kamu mau cari cara, ya udah.
Kamu cari cara gimana supaya Rena gak marah sama kamu.
Itu yang perlu kamu pikirin sekarang.
Mama ngerti banget kok.
Apa yang kamu rasain sedih, marah, kecewa.
Iyalah, pasti itu.
Yang tidak memaksa Rena agar bisa terima aku.
Jadi dia nerima kamu dengan hati yang senang.
Bukan dipaksain. Selama ini kan kamu maksain terus ke dia.